Meski masih menuai polemik, DPR secara resmi menyetujui rancangan KUHP untuk disahkan dalam rapat paripurna Selasa 6 Desember lalu.
Meskipun disetujui oleh mayoritas, namun anggota fraksi PKS Iskan Kolbalubis menilai terdapat pasal karet dari sejumlah pasal yang disahkan.
Beberapa pasal yang dianggap bermasalah adalah pasal penghinaan presiden dan wakilnya, serta pasal penghinaan terhadap lembaga negara.
Jadi saya meminta supaya saya nanti akan mengajukan ke MK ini pasal ini.
Saya sebagai wakil rakyat, saya nggak penting mau sudah diputuskan di sana nggak penting.
Baik, kalau begitu Catatan sudah kita terima. Sebentar, kasih saya waktu dulu.
Karena fraksi PKS sudah sepakat dengan catatan.
Saya wakil rakyat. Catatannya sudah kita terima. Catatannya sudah kita terima. 3 menit hak saya. Tapi disepakati.
Oleh fraksi PKS. 3 menit hak saya bicara.
Jangan kamu jadi diktator di sini.
Ini Anda minta mencabut usul yang sudah disetujui oleh fraksi.
Oleh karena itu saya sudah.
Saya minta 3 menit aja.
Anda memberikan catatan yang dari fraksi.
Jangan Pak Subsi jadi diktator di sini.
Selain itu juga, ada sejumlah pasal yang menjadi perbincangan publik.
Di antaranya soal pasal perzinahan.
Dalam RKUHP, pelaku perzinahan dapat dikenakan hukuman penjara paling lama 1 tahun.
Selain tentang hukuman yang dianggap terlalu mencampuri ranah privat.
Pasal ini juga dianggap mengancam.
Mengancam turis yang melancong ke tanah air.
Yeah, it's really worth me because I'm kind of invest in Bali and going invest in Bali more, and so it's.
jadi ini benar benar mengganggu peluang peluang peluang di sini
jika mereka menggunakan peraturan ini di bali
A paradise, and this law, it's a huge.
Valuation of basically basic.
Rights. So yeah, if they apply, I will marriage immediately.
Kekhawatiran yang sama juga disampaikan pemerintah Australia.
Mereka khawatir akan nasib warga negaranya di Bali.
Meski revisi KUHP belum berlaku sampai 3 tahun ke depan,
Kementerian Luar Negeri Australia mengaku akan secara teratur dan hati-hati menilai kembali risiko bagi warganya.
Sementara itu, pemerintah Indonesia bersikeras.
Warga asing yang berpergian ke Bali tidak akan terpengaruh KUHP baru tersebut.